Oke.
Kita.
Pulang yuk.
gak perlu takut sama dia
Aku.
Aku.
Aku
Lah, saya lihat nggak ada nama Bu Retno di daftar appointment saya untuk hari ini.
Tapi ada yang bisa saya bantu?
Seperti yang saya bilang kemarin.
Saya mau menjadi donor sumsum untuk Abi.
Saya minta supaya apa pun yang harus dilakukan untuk persiapan tes dan sebagainya itu dilaksanakan segera.
Bu Retno yakin transplantasi sumsum tulang itu bukan suatu hal yang mudah.
Saya siap untuk melakukan itu.
Punya waktu sekarang?
Semakin cepat semakin baik.
Oke, karena yang pertama, step pertama adalah kita melakukan tes kesehatan dan juga tes kecocokan.
Dan kalau emang benar sudah cocok dan sehat, baru kita bisa lanjut ke langkah yang kedua.
Nis, menurut abang kamu gak usah khawatir banget deh.
Tante Retno itu nggak mungkin bisa jadi donornya Abi.
Soalnya dia kan sakit jantung.
Sekecil apa pun.
Pokoknya pastiin dulu mama itu cocok jadi pendonor atau enggak.
Jangan sampai si Abi dapat donor dan sembuh.
Kacau semua nanti usahaku selama ini.
Udah deh, mendingan kamu pulang aja, biar abang aja yang cari infonya.
Oh, kamu lupa. Ada Abah.
Kamu tenang aja ya. Serahkan segala sesuatu kepada ahlinya.
Yaudah kalau gitu aku duluan ya.
Retno, semua berkas-berkas sudah siap. Sekarang kita tinggal tunggu hasilnya ya.
Berapa lama lagi ya, Dok?
Ke mana aja jagoan? Ayo tos dulu.
Mama bisa jadi donor.
Kita masih menunggu hasil labnya, Bu Dewi.
Tapi Bu Retno kalau mau udah bisa langsung ganti baju.
Biar aku Gak usah.
Darah daging Bayu, anakku tercinta. Baiklah, silakan ditunggu.
Semoga kali ini Abi mendapatkan donor dan bisa sembuh.
Ke toilet yuk.
Pasti itu hasil tesnya Tante Retno.
Dapat.
Ya, oke ya. Yep, saya ke sana. Thank you.
tante ini terhentam di alam
Thank you.
maha n teil
Aduh.
ya bersyukur thank you
Bu Retno tidak bisa menjadi pendonor sumsum tulang.
Apa karena kondisi jantung saya yang lemah?
Dikarenakan kondisi kesehatan.
Tante, operasi Abi nggak jadi lagi.
Abi nggak boleh putus asa, harus.